Hei, bocah, kurang ajar kamu.
Berani-beraninya kamu ikut campur.
Nyai yang kurang ajar.
Nyai lebih dulu yang menyerang orang itu.
Tidak usah ikut campur, lebih baik kamu pergi dari sini.
Kita tangkap burung itu.
Sebelum dia terbang lebih jauh.
Pokoknya aku tidak terima.
Dia harus dikasih pelajaran.
Karena dia sudah mengotori.
Ayo kita kejar dia.
Makanya jangan anggap kami remeh.
Karena Ayang dan Neng.
Itu lebih cepat daripada bayinya sendiri.
Lepaskan saja burung itu.
Makasih ya, Neng.
Kan kau telah memberi dia pelajaran, Neng.
Dia itu punya anak kecil.
Yang harus diberi makan.
Seperti ada yang bertarung di situ.
Wah, hebat sekali.
Aku belum pernah melihat pertarungan sehebat ini.
Aku juga belum pernah melihat pertarungan sehebat ini.
Wah, hebat sekali.
Aku belum pernah melihat pertarungan sehebat ini.
Aku juga belum pernah melihat pertarungan sehebat ini.
Aku
sama sama dengan kamu
Tenang.
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
Yuk.
sama sama dengan kamu
Aku
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
sama sama dengan kamu
Aku
Kau.
sama sama dengan kamu
Aku
Kujang kembar, tenanglah, ikutlah denganku.
Kujang Kembar, kenapa kamu tidak mendengarkanku?
Kalau begitu aku yang akan memakai.
Ke mana orang itu?
Sepertinya aku harus mencari kujang kembar itu.
Aku harus segera membawanya ke istana.
Tidak semudah itu kamu meninggalkan tempat ini.
Aku
Kok curang sih?
Dia menyerang lawannya.
Dasar orang dewasa selalu main curang.
Kurang ajar kamu.
Berani-beraninya kamu ikut campur.
Nyai yang kurang ajar.
Nyai lebih dulu.
Yang menyerang orang itu.
Tidak usah ikut campur.
Lebih baik kamu pergi dari sini.
Aku
Dalam. Gawat. Kujang.
Aku harus mengejarnya.
Aku akan.
Bocah ini nanti. Ya kabur. Ayo kita.
Yuk.
Aku sangat mencemaskannya.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Punten, Gusti Ratu.
Sebaiknya Gusti Ratu teh tenang.
Tenang dulu ya.
Serahkan semuanya sama Gusti Allah.
Mudah-mudahan Raden Kian Santang teh.
Selalu dalam lindungan Gusti Allah.